Sama kamu. Perginya sama kamu kan? Iya, Mas. Dia mau ketemuan sama Raka kan? Iya, Mas. Terus sekarang dia mana? Ya, saya nggak tahu, Mas. Dia masih sama Raka ya? Dia udah nggak sama Raka, Mas. Itu makanya.
Saya juga nggak tahu ini Nontalita ada di mana. Gimana sih? Sakti, Sakti. Iya, Tan. I mau terima kasih sama you. You udah bikin Papa seneng and I seneng ya, Papa ya. Kita udah jalan-jalan, Papa juga lihat suasana.

Udaranya jelek. Mama bikinin papa minuman yang
Udah jam segini kok Talita masih belum pulang juga.
Apa yang dia omongin itu benar?
Tadi kan dia bilang kalau dia mau ketemuan sama Raka.
Tapi kenapa sampai sekarang dia masih belum balik-balik juga?
I mesti pinjam you punya kunci mobil karena obat.
Ketinggalan di mobil.
Gak usah, Tante. Biar Sakti aja yang ngambilin ya.
Oh, you so nice. I tunggu di atas ya.
Loh, kok kamu sendirian?
Oh, ini Nontalita lagi ada urusan, saya permisi, Mas.
Tolong kamu jangan bohong lagi sama aku ya.
Jawab deh, mana Talita?
Saya juga nggak tahu, Mas.
Perginya sama kamu kan?
Dia mau ketemuan sama Raka kan?
Terus sekarang dia mana?
Saya nggak tahu, Mas.
Dia masih sama Raka ya?
Dia udah gak sama Raka, Mas.
Itu makanya saya juga nggak tahu ini Nontalita ada di mana.
Ya, aku serius ya.
Iya, saya juga serius, Mas.
Jadi tadi saya di jalan itu ketemu sama Raka.
Raka itu marah sekali sama saya.
Dia tanya sama saya soal hubungan Mas dan Nontalita.
Raka udah tahu soal hubungan Mas dan Nontalita.
Saya mau nanya Nontalita ada di mana, tapi sebelum saya tanya juga Raka udah pergi, Mas.
Kalian ini benar-benar udah gila apa ya?
Ya?
Sakti, you ke mana? You
I tunggu-tunggu dari tadi.
Papa mesti minum obat.
Ditanyain sama dia ya?
Dihambat sama dia ya?
Kebiasaan you, Aya.
I lagi minta Sakti ngambil obat.
You ajak dia ngobrol terus, you.
Nanti obatnya diantarin sama suster aja ke atas ya.
Sakti mau pergi lagi, Tante.
Saya tinggal dulu sebentar ya.
You baru pulang.
Buat apa you cari anak I?
You jawab pertanyaan I.
Ada apa ini?
Ada apa ini?
Ada apa gerangan?
Mas Sakti, Mas Sakti tunggu, Mas.
Aku bisa sendiri.
Lagi namanya kamu tahu Talita ada di mana sekarang?
Denger ya.
Aku udah benar-benar kecewa sama kamu.
Kamu kan yang ngedukung Talita supaya ketemuan sama Raka.
Kamu lihat sekarang hasilnya.
Raka malah ninggalin Talita.
Dan aku nggak tahu sekarang Talita ada di mana.
Mendingan kamu di rumah aja sekarang.
Kamu berdoa aja.
mudah mudahan talitha nggak akan apa apa
Aduh, udah malam.

Lagian ada apa sih antara Nontalita sama Raka? Aku nggak ngerti deh.
Mereka itu kenapa tega sih ninggalin Nontalita?
Aku harus ketemu Raka, aku harus ngomong sama Raka.
Katanya mau ninggalin gua dalam keadaan apa pun.
Berjanji nggak akan ninggalin gue dalam keadaan apa pun. Mana buktinya?
Gila, lu gak nyangka banget ya lu ya.
Bisa gitu kayak gitu.
Ngapain lu di situ?
Bentar ya, bentar ya.
Kak, siapa itu di luar, Kak?
Aduh, jangan-jangan suruhan suaminya.
Rizka, nih telepon dulu polisi.
Enggak, Nek, Nek. Itu ayah, Nek, ayah, ayah, nggak usah khawatir.
Enggak, nenek di sini aja.
Ayah ada urusan penting sama aku.
Nah, di sini aja ya.
Keluar-keluar masuk angin, aku yang juga yang repot. Udah aja nggak usah.
Setelah aku pikir-pikir kamu itu orangnya jahat, Tiara.
Kamu hanya bisa marah-marah sama Nontalita.
Kamu biarin Nontalita pergi.
Dan kamu gak mau tahu gimana keadaan Nontalita sekarang.
Raka, asal kamu tahu sampai detik ini Nontalita belum pulang.
Aku nggak tahu Nontalita ada di mana.
Emang gue pikirin. Dia mau pulang kek, mau enggak kek, itu bukan urusan gue.
Gue.
Dia udah ngianatin gue.
Dia gak mau perjuangin cintanya buat gue.
Oh, buktinya?
Dia disuruh tunangan sama Sakti, dia mau mau aja.
Gue peduli, gue gak peduli.
Gue udah gak peduli lagi sama dia.
Enggak, kamu salah, Raka.
Kamu itu salah besar.
Talita itu mati-matian perjuangin cintanya untuk kamu.
Sampai Nontalita nyaris meninggal juga Nontalita perjuangin perasaan dia untuk kamu.
Tapi perasaan Nontalita itu terbatas.
Perasaan manusia itu terbatas, Raka.
Nontalita nggak sanggup nanggung ini sendirian.
Nontalita butuh kamu.
Tapi kamu di mana waktu Nontalita butuh kamu?
Kamu nggak ada.
Nontalita akhirnya terpaksa tunangan sama Sakti.
Tapi Nontalita tetap berharap kamu akan datang.
Kamu akan ngerebut Nontalita lagi dari Sakti.
Itu harapan Nontalita.
Tapi buktinya apa?
Buktinya kamu hanya datang ke sini.
Kamu marah-marah sama Nontalita.
Kamu nyalahin semua sama Nontalita tanpa mau melihat keadaan Nontalita kan?
Kamu nggak tahu apa yang terjadi di sini selama kamu pergi.
Kamu nggak tahu.
Jangan kamu seenaknya salahin Nontalita.
Nontalita cinta sama kamu.
Kalau kamu bilang kamu kecewa sama aku, kamu salah.
Karena aku yang lebih kecewa sama kamu.

Mana. Coba aku.
Kenapa aku nggak tanya sama Ayah?
Dia pasti tahu nih.
Makasih ya.